Ini ada pepatah Madura yang mengatakan.
Jangan tangisi kepergian seseorang.
Tapi rayakanlah bagaimana kehidupannya.
Malam hari ini kami akan mengajak Anda.
Untuk mengenang dan merayakan kehidupan.
Yang kata banyak orang juga sama dengan kita.
Merayakan Arswendo sama dengan merayakan Indonesia.
Saya sudah ditemani para budayawan, seniman, jurnalis.
Dan semuanya merupakan sahabat almarhum Arswendo Atmowiloto.
Begitu disebut politikus langsung hilang kebudayawanannya katanya.
Langsung saya akan perkenalkan satu persatu.
Terima kasih Mas Eros sudah datang.
Saya tadi merinding dan Kang Sobari sempat meneteskan air matanya.
Saya nggak tahu apakah kelilipan atau karena terharu.
Merintahkan Ishadi, jadi saya harus terpaksa.
Tiap hari dia menangis kok. Oke. Tiap hari.
Kemudian ada Mas Hari Cahyono.
Terima kasih Mas Ari yang juga menemani Mas Arswendo di saat-saat terakhir.
Nanti mungkin banyak bercerita juga.
Ini kalau apa namanya di tim bola ini kunciannya, playmakernya.
Ada Kang Muhammad Sobari.
Kang Sobari, terima kasih sudah datang.
Dan yang paling dekat dari kita semua di sini.
Ada bermil-mil jauh dari Jakarta.
Ada Mas Butet Kartarjasa dari Yogyakarta.
Mas Butet, selamat malam.
Ya, selamat malam.
Gara-gara Pak Ndo meninggal.
Mas Eros mendadak jadi tukang monolog.
Saya mau ke Mas Butet dulu deh supaya sekalian gitu ya Mas Butet.
Kalau kita bicara mengenang Arswendo merayakan Indonesia.
Merayakan Indonesia juga merayakan Arswendo.
Bicara mengenai ini.
Apa yang bisa kita maknai atau bagaimana cara kita
Dari perspektif Anda, Mas Butet.
Pokoknya Pak Ndo meninggal, kita semua langsung disadarkan.
Surga itu juga bisa untuk bercanda, bisa untuk lucu-lucuan.
Indonesia tambah seru, bisa jenaka. Jadi.
Nggak terlalu wingit-wingit banget lah, surga itu santai, seperti Pak Ando.
Masuk Jogja, masuk surga, surganya jadi keren gitu.
Jadi kalau kita bicara gitu, Mas Butet, Anda setuju nggak?
Merayakan Arswendo atau mengenang Arswendo, kita juga mengenang atau merayakan Indonesia.
Sebuah Indonesia yang tadi asik, lentur, nggak terlalu serius, tapi punya substansi.
Ya setuju banget.
Pak Ndo itu inspirasi untuk menciptakan.
Indonesia yang kemarin ngotot, tegang.
Orang mau naik surga harus bunuh diri dulu, meledakkan diri.
Sekarang enggak, santai, sambil ketawa ketiwi boleh masuk surga.
Kalau Mas Butet sendiri, sebelum saya ke orang-orang yang ada di Jakarta, katanya seniman ibu kota, makanya ada di Jakarta ini.
Kalau Anda kan seniman Jogja katanya.
Ya, apa namanya? Gimana Anda mengenang sosok Arswendo?
Mas Butet, ini pertanyaan yang sangat simpel, saya harap jawabannya nggak sesimpel.
Saya ini kader utama.
Jadi hidup saya pada suatu masa pernah menjadi wartawannya asuhan Pak Ndo di Tabloid Monitor.
Jadi Pak Ndo itu berjasa besar.
Menyelamatkan anak-anak muda yang sengsara, yang teraniaya.
Itu yang jadi kesan Anda ya. Terakhir-terakhir cerita.
Oh, bukan di Jogja tok ya.
Terakhir-terakhir kesan Anda gimana Mas Butet? Apa dialog Anda terakhir?
Hari Cahyono itu miskin itu kalau nggak ada Pak Ndo ya kere.
Oke, Mas Butet, sebelum saya pindah lagi ke para budayawan ibu kota tadi.
Percakapan Anda terakhir sama Pak Arswendo itu seperti apa? Kesan-kesan terakhir, apa yang Anda bicarakan, ada pesan-pesan khusus?
Atau ada joke terbaru gitu misalnya terakhir dari beliau?
Atau dia punya keresahan sesuatu gitu terhadap Indonesia?
Itu sebelum Mas Eros sama Mas Slamet Raharjo sowan Pak Ndo.
Saya itu absennya lebih di depan, Hari Cahyono yang ngatur itu.
Tapi begitu malam itu saya mau berangkat ke situ, Pak Ndo kecapean, saya nggak dikasih waktu.
Jadi belum sempat ketemu dong ketika jenguk atau sakit gitu, Mas.
ketemu secara batin
ketemu secara batin
ketemu secara batin
Ketemu secara batin.
ketemu secara batin
Ketemu.
ketemu secara batin
ketemu secara batin
Ketemu secara spirit.
Saya kalau karena Mas Eros tadi sudah, saya pindah ke seniman ibu kota nih sekarang ya.
Mas Butet ditahan dulu di sana, saya mau pindah ke budaya di ibu kota.
Anda dulu karena secara KTP tadi saya sudah jembrengin, Anda yang paling berhak untuk bicara duluan di Jakarta.
Karena
Bicara KTP tanggal lahir gitu.
Ya itu kata Mas Ari.
Lebih tua lah dia.
Kang Sob, gimana? Bagaimana cara kita, pertanyaan saya simpel, kurang bermutu, tapi saya yakin Anda punya jawaban yang bermutu.
Itu yang bermutu itu.
Bagaimana kita mengenang Arswendo?
Bagaimana caranya, bagaimana Arswendo itu bisa dikenang sebagai wujud apa?
Itu tiga foto mirip The Beatles itu kenangan bagus sekali.
Dia seperti foto yang paling ujung, ketawa.
Arswendo itu identitasnya ketawa.
Biarpun serius di forum mesti dia bikin ketawa.
Kalau tidak bisa bikin ketawa pasti dia mengorbankan orang kiri kanannya untuk jadikan bahan tertawaan.
Pernah, Anda pernah jadi korban?
Nggak ketemu pun menjadi korban, apalagi ketemu dengan Asu itu pasti begitu.
Saya menulis cerpen di majalah dia.
Dia itu kurang ajar, sudah tahu mahasiswa, ditanya naik apa.
Itu nggak mungkin naik taksi, kelihatan keringetan gitu kok naik taksi ya. Kayak.
Lah udah tahu masih nanya.
Itu zaman mahasiswa.
Tapi cerpen itu belum dibaca, di bagian bawah sudah ada disposisi.
Artinya Sri ini dikasih duit.
Apakah nanti diterima atau enggak itu enggak penting.
Pokoknya ini dibayar dulu.
Artinya dia generous, agak ugal-ugalan, dan melanggar tata aturan tertib administrasi keuangan.
Dia pernah atasannya negor, "Doh, itu cerpen-cerpen atau apa yang belum dibayar, belum dibaca sudah kamu."
Loh, kita kalau nyetak di percetakan itu kan belum dicetak kita sudah bayar gitu.
Jadi kalau membayar orang-orang miskin gitu kan tidak ada salahnya gitu.
Ya begitu anunya.
Terus dia dapat mobil.
Nama mobil yang dulu.
Ditulis di bagian belakang itu.
Terus ngejek kawan-kawannya itu kan.
Sekitarnya itu kan redaksi-redaksi ada.
Eh, kenapa ya? Kalau hujan itu kok orang sering berhenti di halte, terus pasang plastik, itu do naik motor itu kenapa gitu?
Kenapa nggak naik mobil saja ini? Karena dia sudah punya mobil.
Jadi generosity Arswendo di tengah suka ngeledek, generous sekali.
Dan itu ketika dia sedang menjadi pimpinan di sebuah media massa.
Ketika dia berkuasa.
Atas uang dan atas kebijakan.
Dan semua penulis, ada yang datang itu membawa dua cerpen, dibayar dua cerpen.
Saya kurang begitu terampil taktik seperti itu, kurang dibanding hari.
Hari bisa membawa empat, dibayar empat.
Saya membawa satu melulu, ya dibayar satu.
Dan sempat ditegur dan sempat di,
Ditukar pimpinan. Judul boleh judul.
Ditegur ada jawabannya, percetakan aja belum dicetak udah membayar.